Trans 7 dan CNN Indonesia akan menjadi penyelenggara debat perdana pemilihan Gubernur Jawa Timur.
Malam nanti. Salah satu moderator debat adalah Alvito Denova Gintings.
Sudah ada sekarang.
Dua pasangan calon beradu strategi untuk menjadi pemimpin pilihan rakyat.
Apa saja program yang akan mereka hadirkan untuk memenuhi kesejahteraan masyarakat Jawa Timur?
Jangan lewatkan debat publik pertama Pilgub Jawa Timur.
Selasa 10 April jam 7 malam, live di Trans 7 dan CNN Indonesia di Transvision.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di Diandra Convention Hall di Surabaya.
Jawa Timur. Wida, seperti apa suasana?
Di lokasi debat nanti malam, sudahkah ada para pendukung yang mulai berkumpul?
Ya Putri, mohon maaf saya kurang bisa menjelas suara Anda dengan begitu jelas.
Karena memang di sini itu begitu riuh dan ramainya.
Memang debat perdana Pilgub Jawa Timur ini memang dinantikan oleh banyak masyarakat Jawa Timur.
Pasalnya saya melihat ada beberapa faktor.
Yang pertama adalah bahwa untuk tema malam kali ini.
Ini adalah tema dari kesejahteraan.
Yang ini dinilai dinantikan oleh masyarakat Jawa Timur.
Karena di berbagai kesempatan secara gamblang Gubernur Jawa Timur selama dua periode.
Yani Soekarwo menyatakan Jawa Timur sebenarnya mencapai banyak penghargaan di berbagai bidang.
Kemudian target dari berbagai bidang ini tercapai, namun tidak untuk angka kemiskinan.
Jadi memang debat kali ini yang bertemakan kesejahteraan rakyat benar-benar dinantikan.
Yang kedua, ini adalah mengenai partisipasi dari publik.
Dalam menentukan siapa pilihannya dalam Pilgub Jawa Timur 2018 ini.
Atau konstituen Jawa Timur yang sudah menentukan pilihannya kepada siapa.
Jadi inilah yang digunakan indikator oleh KPU Jawa Timur untuk warga Jawa Timur melihat.
Siapa sebenarnya kandidat ini yang sesuai karakter dan juga bisa menyelesaikan permasalahan di Jawa Timur.
Dan faktor yang ketiga yang dinanti-nantikan dari debat kali ini adalah ini bukan debat pertama kalinya.
Antara Khofifah dengan Gus Ipul. Namun ini adalah debat ketiga kalinya atau pertarungan ketiga kalinya.
Dalam perhelatan pilihan gubernur di Jawa Timur.
Jadi Khofifah dan juga Saifullah Yusuf ini pernah bersaing mulai dari Pilgub di tahun 2008, kemudian
2013, di mana saat itu Saifullah Yusuf menjadi calon wakil gubernur dengan Soekarwo yang memenangkan selama dua periode.
Dan ini adalah pertarungan ketiga antara Kofifa dan Gus Ipul.
Nah, melihat keseruan tersebut,
bagaimana untuk menurut anda
Untuk tingkat keamanan di kawasan tempat debat perdana ini.
Kemudian juga yang menarik Putri, bahwa dengan antusiasme yang begitu besar seperti ini di Surabaya.
Tidak ada penutupan jalan sama sekali termasuk jalan tikus.
Nah, kita lihat dulu keamanannya seperti apa. Bergabung dengan kami Pak Bambang Wibowo selaku Kabag Ops Polrestabes Surabaya.
Pak Bambang, ini sejauh ini untuk keamanannya bagaimana?
Berapa personil yang diterjunkan ini?
Ya, untuk personil yang diterjunkan 700.

Yang mana kami bagi menjadi tiga wilayah ya, tiga area.
Kami sebut sebagai ring ya, ring 3, ring 2, ring 1.
Ring 3 nanti di Jalan Basuki Rahmat.
Kemudian ring 2 ada di sekitar lokasi ini.
Dan ring 1 ada di ruangan debat.
Kami sudah laksanakan sterilisasi dari awal.
Identifikasi masalah, kemudian potensi-potensi gangguan.
Yang mungkin bisa terjadi sudah kami inventarisasi dari awal.
Kemudian juga ada informasi bahwa tidak ada penutupan jalan sama sekali.
Termasuk jalan tikus, itu bagaimana Pak Bambang?
Ya, pengamanan ini bukan hanya mengamankan kegiatan.
Tetapi mengamankan juga lalu lalang, lalu lintas dari masyarakat yang ada di sekitar sini.
Jadi prioritas kami mengurangi dan meniadakan hambatan-hambatan karena ada kegiatan ini.
Jadi kegiatan bisa berjalan, aktivitas masyarakat juga bisa berjalan.
Baik, jadi tidak ada penutupan jalan ya.
Kemudian untuk screening atau masuknya.
Masyarakat sipil untuk ke kawasan ini bagaimana nanti?
Ya, jadi ada ID-nya seperti yang dipakai Mbak. Ya.
Kebetulan saya pakai.
ID ini nanti yang akan menunjukkan siapa yang diundang dari tamu undangan yang sudah dipilih.
Nanti bisa masuk lewat pintu sana, kemudian nanti akan di screening lagi.
Untuk pelaksanaan sterilisasi dari metal detektor.
Baik, terima kasih Pak Bambang. Selamat bertugas kembali, Pak Bambang.
Ya Putri, jadi mungkin bisa saya tunjukkan bagaimana screening dari masyarakat.
Yang bisa masuk ya di ring 1 di Dyandra Convention Hall ini adalah
Ketika dia memiliki gelang merah seperti yang saya kenakan seperti ini.
Dan ini sudah dikirimkan ke masing-masing undangan, di antaranya di setiap pasangan calon.
Ini pendukungnya baik keluarga, ini sudah dijatah, ini 150 gelang.
sekali lagi setiap pasangan calon baik keluarga memiliki gelang merah ini satu ratus lima puluh gelang

Jadi kalaupun nanti ada pendukung yang masuk tapi tidak memiliki akses gelang merah seperti ini.
Maka tidak akan diperbolehkan masuk di Diandra Convention Hall ini.
Atau di ring 1 pelaksanaan debat pertama Pilgub Jawa Timur ini.
Baik, Wida, terima kasih. Kami akan tunggu terus informasi terkini dari lokasi debat nanti malam.